Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudara, pada sore hari ini saya Adita Irawati.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Akan menyampaikan tindak lanjut dari rapat terbatas Kabinet pada hari Selasa 21 April 2022.
Tentang antisipasi mudik dan arahan Presiden mengenai pelarangan mudik.
Kementerian Perhubungan telah menindaklanjuti dengan menyusun Peraturan Menteri Perhubungan.
Tentang pengendalian transportasi selama masa mudik Idul Fitri 1441 Hijriah.
Dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Adapun ruang lingkup dari peraturan ini adalah larangan sementara penggunaan sarana transportasi umum.
Baik untuk transportasi darat, laut, udara, dan kereta api.
Serta kendaraan pribadi dan sepeda motor dengan tujuan keluar dan atau masuk wilayah PSBB.
Atau pembatasan sosial berskala besar, wilayah zona merah penyebaran COVID-19.
Dan Jabodetabek atau wilayah aglomerasi lainnya yang telah ditetapkan pembatasan sosial berskala besar.
Saudara-saudara, larangan ini dikecualikan untuk angkutan logistik.
Atau barang kebutuhan pokok.
Dan kendaraan pengangkut obat-obatan.
Serta kendaraan pengangkut petugas, kendaraan pemadam kebakaran, ambulans, dan juga mobil jenazah.
Juga perlu kami tegaskan bahwa tidak ada penutupan jalan nasional maupun jalan tol.
Tetapi yang dilakukan adalah penyekatan atau pembatasan kendaraan yang diizinkan melintas atau tidak.
Hal ini ditujukan untuk menjamin kelancaran angkutan logistik.
Yang dibutuhkan ketersediaannya oleh seluruh lapisan masyarakat.
Lalu terkait pemberian sanksi bagi pelanggar larangan mudik,
Pada tahap awal penerapannya.
Pemerintah akan mengedepankan cara-cara persuasif.
Di mana pada tahap pertama, yaitu pada tanggal 24 April hingga 7 Mei 2020.
Yang melanggar akan diarahkan untuk kembali ke asal perjalanan.
Sedangkan pada tahap kedua, yaitu tanggal 7 Mei sampai dengan 31 Mei 2022.
Atau sampai berakhirnya peraturan.
Yang melanggar selain diminta kembali ke asal perjalanan,
Juga akan dikenai sanksi sesuai perundang-undangan yang berlaku, termasuk adanya denda.
Saudara-saudara, Kementerian Perhubungan bersama pihak-pihak terkait juga telah dan akan terus berkoordinasi.
Untuk melaksanakan teknis implementasi kebijakan ini.
Termasuk di antaranya kementerian terkait, Kepolisian Republik Indonesia.
Pemerintah daerah, otoritas bandara, otoritas pelabuhan, dan operator kereta api.
Perlu disadari, perlu dipahami bahwa peraturan ini akan mulai berlaku pada tanggal 24 April 2022.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Sampai dengan 31 Mei 2020 untuk transportasi darat.
Tanggal 15 Juni untuk kereta api.
Tanggal 8 Juni untuk transportasi laut.
Dan 1 Juni untuk transportasi udara.
Hal ini dapat diperpanjang dengan menyesuaikan dinamika pandemi COVID-19 di Indonesia.
Untuk itu kami meminta.
Seluruh anggota masyarakat.
Agar dapat mempersiapkan diri dan mematuhi peraturan ini.
Mulai malam ini juga.
Semua unsur yang terkait akan turun ke lapangan untuk memastikan penerapan peraturan ini.
Saudara-saudara dapat dipahami bahwa tujuan utama peraturan ini adalah untuk keselamatan kita bersama.
Dengan mencegah penyebaran COVID-19 ini di seluruh Indonesia.
Untuk itu, mari kita bersama-sama menegakkan aturan ini dengan tidak mudik dan tidak bepergian di masa pandemi COVID-19.
Demikian dari kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.